Sebelumnya peristiwa bermula dari cekcok antara tahanan dan petugas dari personel Brimob Polri berlangsung 36 jam.
Berikut kami hadirkan kronologis kejadian yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia.
Selasa sore, seorang narapidana bernama Wawan menanyakan soal makanan kiriman dari keluarganya kepada petugas.
Namun petugas itu menjelaskan bahwa makanan tersebut dibawa petugas lain.
Tak sampai satu jam berselang, dari arah Blok C terdengar teriakan dari Wawan.
Ia diduga menjadi provokator yang akhirnya memicu kerusuhan di dalam rutan.
Pukul 20.15 waktu Indonesia Barat, sejumlah narapidana menjebol dinding dan pintu sel tahanan.
6 orang anggota Brimob disandera.
Empat orang berhasil menyelamatkan diri meski terluka.
Para narapidana itu berhasil mendapatkan beberapa pucuk senjata api dari anggota Brimob.
Pukul 22 kerusuhan antara aparat dan narapidana teroris di kompleks Rutan Makobrimob kian membesar.
Pengamanan di areal Makobrimob pun diperketat hingga ke radius 200 meter dari gerbang Makobrimob.
Dini harinya, Karopenmas Polri, Brigjen Pol M. Iqbal menyatakan pihaknya berhasil mengendalikan situasi.
Rabu siang sejumlah ambulans datang ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati membawa kantong-kantong jenazah berisi 6 korban kerusuhan di dalam rutan Makobrimob.
Polisi masih melakukan proses negosiasi dengan para narapidana teroris yang terlibat kerusuhan.
Rabu sore, polisi akhirnya mengonfirmasi 5 anggota kepolisian dan 1 narapidana teroris yang melawan tewas dalam kerusuhan di Rutan Makobrimob.
Sedangkan satu aparat masih disandera.
Polisi pun terus melakukan negosiasi dengan para narapidana yang saat itu masih memegang senjata.
Kamis dini hari, satu mobil barakuda masuk menuju arah pintu masuk Makobrimob.
Satu anggota polisi yang disandera berhasil dibebaskan.
Dan sekitar pukul 8 pagi setelah 36 jam operasi dilakukan, pemerintah memastikan operasi penanggulangan aksi tahanan teroris yang berada di Rutan Makobrimob sudah berhasil.